Menjalani debut di ajang Olimpiade, lalu Muhammad Zohri bertekad untuk tampil maksimal.
Zohri juga ingin memperbaiki catatan waktunya.
Zohri menargetkan diri untuk bisa menjadi sprinter pertama Indonesia yang berlari di bawah 10 detik.
Catatan waktu terbaik Zohri saat ini adalah 10,03 detik yang diciptakan di seri Golden Grand Prix Osaka 2019 lalu.
Untuk mendapatkan catatan waktu yang diinginkannya, pemuda asal Nusa Tenggara Barat itu pun fokus beradaptasi dengan starting block di Olympic Stadium.
Zohri menjelaskan bahwa start block di Tokyo berbeda bentuknya dengan yang biasa digunakan saat pelatihan di Indonesia.
Kalau kendala sih nggak ada sih, cuman untuk menyesuaikan diri aja sih, soalnya di sini juga tempat pertandingannya, start blocknya juga itu yang dipakai buat bertanding. Atau tracknya gimana? Kalau target sih untuk apa namanya, catatan waktu ya, semoga bisa ini sih lari di bawah 10.
Zohri akan tampil di nomor 100 meter putra pada 31 Juli mendatang.
Selain Zohri, sprinter Indonesia lainnya, Alvin Tehupeiory, juga akan tampil pada nomor 100 meter putri pada 30 Juli di Olympic Stadium, Tokyo, Jepang.